Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati memastikan.
Sesuai ketentuan perundang-undangan.
Adapun pendapatan negara pada tahun 2020.
Ditargetkan sebesar 2.463 triliun.
Hal ini disampaikan Sri Mulyani.
Usai acara pembagian daftar isian pelaksana anggaran.
Atau DIPA 2023 di Istana Negara Jakarta pada Kamis pagi.
Pendapatan negara tahun depan adalah 2.463.
Triliun, di mana perpajakan mencapai 2.021 triliun.
PNBP 441,4 triliun dan hibah 0,4 triliun.
Belanja negara tahun depan mencapai 3.061,2 triliun.
Di mana belanja pemerintah pusat mencapai Rp2.246,5 triliun.
Dan transfer ke daerah 814,7 triliun.
Defisit APBN tahun 2023 makin mengecil.
Yaitu sebesar 590.
8,2 atau 2,84%.
Ini secara konsisten melaksanakan.
Perpu 1 2020 atau Undang-Undang 2 2020.
Di mana pada tahun 2020.